Di tengah euforia masyarakat tanah air menyambut perhelatan Asian Games,
Ada polemik yang muncul.
Sejumlah foto yang menunjukkan pemasangan bendera negara peserta Asian Games.
Menggunakan tiang bambu beredar viral.
Netizen pun mengkritik karena dianggap membuat malu Jakarta sebagai tuan rumah.
Rabu siang, sejumlah warga kembali menata bendera yang terlipat.
Yang terpasang di pagar pembatas Jalan Pluit Selatan Raya.
Penjaringan, Jakarta Utara.
Warga mengaku bahwa merekalah yang memasang bendera.
Dengan menggunakan bambu yang diikatkan dengan kawat.
Pemasangan ini merupakan swadaya masyarakat.
Sebagai bentuk partisipasi memeriahkan ajang Asian Games.
Ini harus kita pasang, memeriahkanlah.
Ini negara kita lah. Jadi ini inisiatif warga atau Inisiatif warga, Bang. Tidak ada inisiatif dari pejabat lain, tidak ada. Kami lah dari warga. Ini mengeluarkan uang nggak sih, Bang? Ngeluarin. Dari kita kami.
Sebelumnya netizen mengkritik pemasangan bendera menggunakan bambu ini.
Mereka menganggap pemerintah provinsi tidak siap dan membuat malu.
Padahal anggaran Asian Games telah disediakan.
Pasca viral dan mendapat tanggapan negatif netizen,
Tiang-tiang bendera pun sempat dicopot.
Namun Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan
Menginstruksikan pemasangan kembali bendera-bendera tersebut.
Sebagai bentuk penghargaan atas inisiatif.
Warga. Anies bahkan mengecam beberapa pihak yang mengkritik.
Penggunaan tiang bambu bendera peserta Asian Games di Penjaringan. Saya instruksikan kepada semua lurah untuk membantu warga yang memiliki inisiatif untuk menyambut Asian Games. Jangan justru malah ditahan, apalagi direndahkan. Seperti kemarin rame-rame mengejek bambu karena dipakai untuk tiang bendera.
Senada dengan instruksi gubernur,
Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Juga mengajak masyarakat melakukan gencatan senjata.
Hingga ajang Asian Games selesai.
Demi kesuksesan penyelenggaran pesta olahraga terbesar di Asia ini.